Relawan Prabowo Sandi yang tergabung dalam komunitas Mama Online pendukung Prabowo Sandi melaporkan istri Andre Taulany, Erin Taulany, ke Polres Jakarta Selatan.
Erin Taulany dilaporkan dengan pasal berlapis karena dianggap menghina Prabowo Subianto di akun Instagram miliknya.
Laporan terhadap Erin diterima Polres Jakarta Selatan Senin siang.
Sebelumnya Instagram milik Erin sempat memposting konten berisi Capres 02 Prabowo Subianto dengan sebutan yang dinilai menghina.
Meski postingan itu sudah dihapus, pihak pelapor punya bukti foto akun Erin saat menayangkan konten.
Kuasa hukum komunitas Mama Online pendukung Prabowo menyatakan pihaknya tidak percaya terhadap klarifikasi Andre yang menyebut akun Instagram istrinya dibajak.
Para relawan juga menuding video permintaan maaf Andre hanyalah bentuk sandiwara.
Kami komunitas emak-emak online pendukung Prabowo Sandi Kemonpas dengan adanya tindakan tidak beradab, tidak bijak, tidak terpuji, dan tidak sepatutnya dari saudari Renwartia Trigina atau Erin Taulany.
Berupa penghinaan via elektronik, fitnah, pencemaran nama baik, dan penghinaan umum, sehingga mengakibatkan kegaduhan di masyarakat.
Karena mengucapkan ujaran kebencian dan permusuhan yang mengandung unsur sara, apalagi yang bersangkutan adalah seorang wanita, seorang ibu, seorang istri, juga sebagai warga suatu bangsa yang beragama.
Berbineka Tunggal Ika.
Dan berpancasila serta berundang-undang dasar 45.